Jalur utama Pantura di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah mulai dipadati pemudik yang mengendarai mobil pribadi dan sepeda motor.
Namun belum ada peningkatan jumlah kendaraan yang signifikan di Pantura.
Kendaraan roda 2 dan roda 4 mendominasi jalur Pantura.
Meski jumlah kendaraan lebih banyak dibanding sebelumnya.
Arus lalu lintas lancar dan tidak terjadi kemacetan.
Pemudik yang mengendari sepeda motor mulai memenuhi jalur Pantura di Kabupaten Brebes.
Sementara itu, di pintu keluar tol, pertemuan arus dari Pantura dengan mobil yang keluar masuk jalan bebas hambatan belum memicu kemacetan.
Diperkirakan peningkatan jumlah kendaraan mulai terjadi pada Kamis dan Jumat nanti.